Usai menyaksikan latihan Persebaya di lapangan Tor Surabaya, Jawa Timur, Kamis pagi.
Manajer Persebaya Yahya Alkatiri mengaku Persebaya bakal segera mengumumkan pelatih baru pengganti Aji Santoso.
Nama pelatih yang disebut akan menjadi pelatih baru Persebaya adalah Divaldo Alves, Paul Munster, dan Antonik Dejan.
Divaldo merupakan mantan pelatih Persebaya 1927 asal Portugal.
Sementara Paul Munster adalah mantan pelatih Bayangkara FC asal Irlandia Utara.
Sedangkan Antonik Dejan adalah mantan pelatih Persib Bandung.
Ada pilihan, udah mengerucut di beberapa nama, tetapi tentunya kita menunggu pengumuman dari ofisial aja untuk lebih pastinya.
Nanti kita lihat kebutuhan pelatih baru juga ya.
Selain merekrut pelatih baru, Persebaya merekrut seorang analis.
Bernama Rohmat Setiawan yang akan melakukan analisa performa pemain Persebaya di setiap laga.
Sementara itu, pelatih caretaker Persebaya Uston Nawawi ingin skuadnya fokus pada laga melawan Persita Tangerang di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Sabtu depan mendatang.
Tugas saya dua pertandingannya, saya nggak ngomong terlalu
Jauh lah udah, itu aja. Yang penting kita fokus di dua pertandingan.
pergantian kepelatih baru persebaya uston nawawi ingin sekuatnya fokus pada laga melawan persita tangerang di stadion gelora bung tomo surabaya sabtu depan mendatang
pergantian kepelatih baru persebaya uston nawawi ingin sekuatnya fokus pada laga melawan persia tabatana uston nawawi surabaya sabtu depan mendatang
Puncaknya Persebaya kalah melawan Persikabo saat berlaga di kandang.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.